Sekarang aku nggak bisa mundur lagi.
Aku memang harus nikah sama Mas Erwin.
Mudah-mudahan Satria datang.
Cuman dia harapan satu-satunya yang bisa nyelamatin ayah dari pernikahan ini.
Lihat kan, you lihat kan, si Hendra, Berendra, Rendra sudah datang, sudah teko, sudah tiba. Kamu.
Gen, kamu Gen, I bosen ngeliatnya. Dia mau sok besaran sama kita lah. Mau sok jadi walinya ayah.
Wajar dong, Ma. Dia mau lihat anaknya menikah. Kalau sama dia sih nggak pernah ada kewajaran.
Orang aneh bin ajaib, makhluk halus. Pokoknya kalau sampai ada yang gaib, ada yang hilang, ada yang
Pindah aja tempatnya. I tahu pasti you itu penyebabnya. And I pasti ngadu I sama the police.
You know? Bentar lagi hiung, hiung, hiung, ada bunyi gitu lagi ntar. Yaudah, udah, jangan. Aduin. Paham? Udah, jangan ribut.
Maafin saya, Pak. Kalau saya selalu ngerepotin keluarga Bapak, bikin nggak tenang keluarga Bapak.
Putri saya satu-satunya. Cuma dia yang saya miliki di dunia ini, Pak. Saya ngerti, Pak Hendra. Ya, nggak.
Apa-apa. Pak Hendra boleh tinggal di sini sampai besok ayah menikah. Terima kasih, Pak. Yaudah, saya
Dulu ya. Pak Hendra, saya baik sama Pak Hendra itu karena Pak Hendra bapaknya Cahaya.
Saya baik sama Pak Hendra juga karena Ayah baik sama saya.
Saya tahu kok Pak Hendra itu nggak benar-benar sayang sama Cahaya.
Pak Hendra sekarang ini cuma pura-pura melas doang kan?
Gak usah macem-macem, Pak.
Tadi si Erwin aneh banget ya.
Lu jangan sampai gak datang ke pernikahan gua dan Ayah ya.
Lo yang bener aja, men.
Lo harus datang.
Ngapain dia minta besok aku datang ke acara pernikahan dia sama ayah?
Apa dia cuma pengen pamer aja ke aku?
Kalau dia bisa nikahin Ayah.
Atau dia cuma pengen ngeledekin aku kalau aku ini nggak berhasil dapetin ayah selama ini.
Aku nggak boleh datang besok.
Aku nggak boleh datang ke acara pernikahan ayah.
Karena malam ini.
Malam ini aku udah kehilangan ayah buat selama-lamanya.
Malam ini aku udah kehilangan ayah.
Aku harus ngapain?
Ini aku ke genteng aja deh.
Ke genteng lihat bintang.
Mudah-mudahan aku jadi tenang.
Gua kira siapa di genteng.
Raka, ya ampun.
Kayaknya sedih banget.
Lo besok udah mau nikah, harusnya seneng dong.
Besok aku memang mau nikah, Raka.
Tapi aku baru ngerasain aja.
Kok sekarang aku jadi nyesel ya?
Aku baru sadar kalau pernikahan itu.
Harus didasari dengan cinta.
Pernikahan itu harusnya bukan sekedar balas budi.
Tapi kan aku udah gak bisa berbuat apa-apa, Raka.
Kamu tahu nggak?
Aku itu berharap tiba-tiba besok ada satu Satria.
Dia naik kuda putih dan dia nyelamatin aku lari dari tempat itu.
Harusnya aku nggak nyesel ya.
Itu kan udah keputusan aku.
Aku harus bisa jalanin semua dengan tabah ya.
Nah, gitu dong.
Itu baru ayah yang aku kenal.
Semangat terus. Oke?
Ada itu apa?
Ya udah, aku juga lapar.
Lo tunggu di sini. Kita makan di atas genteng.
Ya.
Kok banyak sekali sih, ada empat?
Masing-masing ada artinya dan ada permohonannya.
Yang ini untuk cinta.
Moga-moga pernikahannya penuh dengan cinta.
Walaupun sekarang kamu ya kurang cintai Erwin.
Tapi ya mudah-mudahan cinta bisa menumbuh.
Satu lagi, ini untuk kebahagiaan.
Ya, semoga lu bisa bahagia lah di
Sekarang dua-duanya lo harus habisin.
Kalau enggak, nggak akan terkabul.
Apa aku bisa bahagia, Raka?
Kalau kebahagiaan aku sendiri itu mungkin hanya sama kamu.
Bodoh amat.
Hari ini gue nggak mau bangun seharian.
Kalau perlu, gua nggak bangun sampai kiamat.
Bangun tidurku terus mandi.
Tidak lupa menggosok gigi.
Gosok gigi mulutnya bau.
Bisa-bisa jodohnya.

Aduh.
bisa bisa jodohnya jauh
Berisik banget lo.
Gue lagi pusing nih, keluar lo.
Agung tahu kok kenapa bos males bangun.
Tadi Agung nggak sengaja lihat undangan di meja bos.
Kalau cewek yang bos cintain hari ini bakal nikah kan?
Eh, lo nggak.
Jadi sekarang lo udah berani ngacak-ngacak meja gue ya? Hah?
Lo udah berani ngancam-ngancam gue.
Lagian juga kan emang tugas Agung buat ngeberesin kamar bos.
Pakaian dalam ai mana Ima? Hah? Ima?
Dasi papa mana?
Papa udah siapin. Mana? Mana?
You jangan tanya dasi sama

ai juga hari ini juga sangat sakit
Sangat-sangat.

Urus diri you sendiri ya hari ini.
I juga mesti jadi ratu soalnya hari ini.
You very very.
Ima.
You ngapain sih di dalam?
Ini dia si papa.
Kok ada di sini?
Ini kode bedaknya ini.
Kok ada bedaknya di sini?
Pikir tadi itu serbet.
I pakai buat lap hidung I sedikit aja bisa dilap kok.
Pakai dasi yang lain.
You kan dasi ada 300 juta.
Aduh, you genit you hari ini.
Juga mau jadi ratu hari ini. I lagi nungguin pakaian dalam I sampai sekarang.
Ima, Jangan-jangan you yang pakai BH ayah. Gimana caranya? You lama sekali you. I ini mau dandan. Wow.
Bokong, bokong jangan nempelin di kursi itu. You punya bokong.
You kenapa belum ganti baju, you?
Baju saya cuma satu-satunya.
Lagian nyonya sebagai besan juga nggak ada perhatiannya sama saya.
Oh my God, you punya satu baju itu aja.
You jangan macem-macem, you. You.
Ganti baju you. Aduh, amit amit bener-bener you dedemit asli you. Masa you nggak punya baju sih?
Nyonya, Cahaya itu anak saya. Kalau saya nggak jadi walinya, siapa?
You jangan bentak-bentak di rumah I, you. Peci you, I kempesin you. Hmm?
Udah, I pinjemin you baju, you minta sama Ima. Ima!
Pakaian dalam air bawa ke atas. Ada dedemit di bawah.
Kalau Agung boleh kasih saran sih, mendingan bos datang deh ke acara pernikahan cewek bos.
Ya, biar bos juga nggak dibilang cemen. Siapa tahu aja bos juga masih bisa perjuangin cinta bos di detik-detik terakhir.
Biar kayak film-film India, Bos. Tumajane, tumajane, sem sem sem sem sem.
Keluar. Ya, bos kan Agus.
Udah keluar. Keluar. Nggak usah.
Balik ke kamar gue ya.
Sekarang aku nggak bisa mundur lagi.
Aku memang harus nikah sama Mas Erwin.
Hah, mudah-mudahan Satria datang.
Cuma dia harapan satu-satunya yang bisa nyelamatin ayah dari pernikahan ini.
Berarti hari ini ayah kawin.
Kalau lu cinta sama Aye, lu harus datang.
Tapi ingat, lu jangan datang sebagai tamu, tapi sebagai tukang ojek.
Dan gue minta besok lu tunggu di pintu samping rumah gue.
Kalau lu nggak datang, lu pasti bakalan nyesel seumur hidup.
Tapi maksudnya Erwin apa ya?
Kenapa dia minta aku datang ke acara pernikahan dia sama ayah?
Kalau dari cara dia ngomong,
Dia sama sekali.
Nggak nunjukin kalau dia ngerendahin aku.
Atau dia punya maksud lain?